Ya udah, kamu obrolin dulu aja sama Gobang.
Lowongan kerjanya masih ada?
Jadi tukang cuci mobil.
Sebentar, saya kasih tahu si bos dulu.
Banyak yang latihan di sini.
Adidu memangnya mau jadi petinju beneran?
Pertama buat olahraga.
Kedua, buat jaga-jaga aja.
Kalau misalnya nanti ada yang mau ngajak berantem.
Kita mau cari mereka lagi sekarang.
Agus sama Yayat.
Kayaknya nggak bakal keluar jam segini.
Mending kita kerja dulu aja.
Baru kita.
Ayo kita kerja dulu.
Kita juga kerja.
Buang di tempat sampah.
Teman saya boleh ikut latihan di sini nggak?
Itu ada yang mau parkir.
Gimana? Tempat latihannya oke. Besok kamu udah bisa latihan. Siap. Aduh. Aduh. Kenapa perut saya ditinju?
Tinju. Kirain kamu ngajak latihan. Enggak. Barusan cuma.

Enggak. Udah saya ikhlasin. Yang bikin kesel sekarang.
Banyak yang nanya. Katanya HP kamu dijamret. Kenapa jadi banyak?

Bilang orang seperti dia yang pernah.
Kasusnya pembunuhan. Waktu di penjara, kan dia dapat pelatihan. Ngelas sama pelatih.
Bilang mau coba usaha aja. Pernah waktu kemarin makan, dia katanya pengen.
Nasi kayak gitu perlu modal yang besar. Terus? Saya bilang, mending buka warung.
Murad sama Iwan sebetulnya udah mikirin itu. Mau cari modal.
Supaya Kang Gobang buka usaha aja. Kiri. Nanti saya telepon Kang Gobang. Iya, Kang. Mau ngambil order kicimpring di mana, Teh? Di bawah. Makasih. Iya, sama-sama. Kang. Masuk. Gimana penjualan lewat GoBarefoot? Alhamdulillah udah tambah banyak.
Keuntungan setiap bulan berarti bisa naik.
Insya Allah, Kang.
Hasil pengecekan terakhir penjualan.
Penjualan lewat Goberfood udah tambah banyak.
Pembelian keluar kota lewat online juga ada peningkatan.
Penjualan di toko oleh-oleh masih belum ada peningkatan.
Berarti kalau saya jadi beli tanah di Garut.
Bayar dulu setengah.
Buat angsuran sisanya aman?
Terus Gobang gimana?
Katanya pengen buka warung nasi.
Terutama buat bayar sewa tempat.
Buka warung tenda aja.
Tetap jualan nasi.
Belum tahu, Kang.
Ya udah, kamu obrolin dulu aja sama Gobang.
Lowongan kerjanya masih ada?
Jadi tukang cuci mobil.
Saya mau ngelamar.
Sebentar, saya kasih tahu si bos dulu.
mok dramatically enggak
Dulu.
Lagi di cucian mobil, mau ngelamar kerja.
Ya, tapi saya baru nanya ke salah seorang yang kerja.
Dia sekarang mau bilang ke bosnya dulu.
Kata Bubun, Kang Gobang mau jualan nasi.
Iya, kalau ada modalnya.
Karena kalau kerja saya udah dua kali harus keluar karena alasan yang sama.
Kalau modalnya bisa diusahain, gimana?
Usahain dari mana?
Dari Kang Mus.
Teleponannya kita terusin nanti.
Ada orang yang tadi saya tanyain soal lowongan kerja.